Isu kesehatan mental tenaga kesehatan merupakan isu yang mendesak untuk diperhatikan.
Dengan tekanan yang begitu besar di tengah lonjakan kasus COVID-19.
Tenaga kesehatan membutuhkan dukungan kesehatan mental yang lebih besar.
Dari hari-hari biasa mereka bekerja.
Namun sayangnya kesehatan mental tenaga kesehatan.
Seperti kesehatan mental pada umumnya.
Menjadi aspek yang terabaikan dalam kehidupan sehari-hari yang paling normal sekalipun.
Kami akan membahasnya dengan Prof. Zubairi Jurban, Ketua Satgas Penanganan COVID-19 ID.
Selamat sore Prof Zubairi, apa kabar?
Ya, selamat sore, sehat, alhamdulillah.
Prof, ini banyak macamnya burnout syndrome yang dihadapi oleh tenaga kesehatan.
Dari data lapangan apa saja sebetulnya yang mereka alami, Prof?
Oh, ya. Ada beberapa.
Yang pertama memang capek.
Capek itu capek, kadang-kadang juga capek emosi.
Saya khawatir kalau saya kena, saya bisa menularkan ke keluarga.
Sebaliknya keluarga yang di rumah khawatir jangan-jangan nanti suami atau istrinya yang kerja di rumah sakit pulang-pulang membawa virus nularin.
Tapi beban kerja yang saat ini dialami oleh para tenaga kesehatan.
Gambaran secara umumnya.
Sebetulnya bagaimana sih, Prof?
Apakah ada pekerjaan yang harus dilakukan sampai 3 kali lipat, 4 kali lipat lebih berat ya dibandingkan yang biasa begitu?
Dan bagaimana juga pemerintah turun tangan ini untuk kemudian bisa mengatur semuanya termasuk juga menangani masalah gangguan kesehatan mental yang mungkin terjadi pada tenaga kesehatan kita.
Iya, kadang-kadang ada istilahnya burnout.
Pokoknya udah terasa berlebih.
Nah, kemudian kan makin banyak teman-teman sejawat-sejawat yang.
Terinfeksi, ada yang meninggal.
Namun terinfeksi pun kan berarti dia tidak boleh bekerja lebih dari 2 minggu.
Jadi makin sedikit tenaga yang ada di rumah sakit.
Belum lagi ada beberapa teman sudah vaksinasi dua kali masih terinfeksi.
Itu juga bikin stres.
Bahkan ada yang sudah vaksinasi dua kali, sudah infeksi, sembuh.
Sekarang infeksi lagi.
Jadi termasuk juga itu bagaimana para nakes ini melihat pasien yang tidak berhenti-hentinya datang ke rumah sakit begitu ya.
Apakah ini kemudian juga mempengaruhi, Prof, terhadap judgement ataupun kognitif dari sang nakes ataupun dokter yang merawat pasien COVID-19?
Tetapi kan ini biasanya kita menata laksananya teamwork.
Kalaupun ada yang terpengaruh karena pemikiran kolega yang lain sehingga bisa tetap bekerja dengan.
Artinya keputusannya menjadi tetap baik, tetap benar karena dikerjakan oleh beberapa orang.
Saat ini untuk mengatur agar kemudian hal hal tersebut ini tidak terlalu berpengaruh terhadap kesehatan mental ataupun.
Tadi ya, judgement hingga imunitas mungkin para tenaga kesehatan ini.
Apa sih yang sudah dilakukan, Prof?
Oleh IDI, apa instruksi yang dilakukan, mungkin rekomendasi para dokter yang melawan COVID-19 di rumah sakit, termasuk juga mungkin arahan dari pemerintah agar kesehatan mental ini menjadi satu hal yang juga dinomorsatukan bagi tenaga kesehatan yang ada di garda terdepan.
Jadi fisik kita harus sehat, jadi olahraga tetap diperlukan.
Sebagai contoh 74 tahun, beberapa 3 tahun yang lalu sudah operasi jantung bypass.
Tetapi dengan olahraga teratur, saya merasa fisik saya jauh lebih baik dari bahkan dari 10 tahun yang lalu.
Dan karena itu cara berpikirnya juga ya paling tidak menurut lingkungan saya cukup oke, selalu update.
Jadi artinya kombinasi antara.
Sehat para dokter itu.
Jadi ada olahraga, ada sayur, ada buah, dan cukup tidur.
Cukup tidur ini kalau nggak bisa tidurnya banyak ya istirahatnya cukup.
Jadi misalnya tidur hanya bisa 5-6 jam, nggak apa-apa.
Atau 1-2 jam istirahat di tempat lain dengan duduk atau tiduran.
Oke, ada ruangkah Prof bagi para tenaga kesehatan untuk melakukan hal-hal tersebut semuanya agar ya kinerja tetap berjalan optimal, tetap prima, begitu imunitas tetap kuat, tidak terpapar COVID-19?
Iya, dengan tadi itu kombinasi hidup sehat.
Hidup sehat itu tadi olahraga, sayur, buah, kemudian kita berteman dengan sejawat, lupakan yang ya yang buatan-buatan apa yang perbedaan-perbedaan si kecil-kecil sih nggak usah dipikirkan.
Kemudian kalau sekarang saya lihat yang merokok nyaris sudah nggak ada, amat sangat sedikit.
Kemudian yang minum alkohol juga selama pandemi ini aku tidak lihat sama sekali.
Sehingga it's okay dengan beberapa, tentu selalu ada kekurangan sebagai manusia, namun saya melihatnya rata-rata bagus, saling menolong.
Terkait dengan tolong menolong ini, mungkin Prof kita bahas juga terkait relawan ya.
Karena relawan tentunya dengan keberadaannya bisa membantu tugas dari tenaga kesehatan.
Saat ini dengan lonjakan kasus COVID-19 di Indonesia.
Bagaimana minat masyarakat untuk menjadi relawan menolong para tenaga kesehatan?
Saya melihatnya bahkan dulu di awal-awal juga bagus sekali, banyak sekali yang ya padahal.
Sekedar makanan kecil itu rasanya kita membuat kita lebih merasa dipercaya, merasa nyaman lah.
Kemudian kalau relawan-relawan yang lain, jadi misalnya waktu dulu Jakarta kekurangan banget dokter, ternyata ditawarkan banyak sekali dokter yang bekerja di luar rumah sakit.
Kemudian mau bekerja untuk membantu di rumah sakit COVID.
Demikian pula kita harapkan yang sekarang ini kan masih banyak opsi untuk kekurangan tenaga kesehatan ini.
Artinya dokter umum yang baru lulus bisa dilatih sebentar kemudian ditempatkan.
Kemudian demikian pula dokter yang baru lulus spesialis ataupun peserta program studi itu bisa dilatih sebelum ditempatkan di rumah sakit yang kekurangan tenaga kesehatan.
Ada berapa total kira-kira Prof dari pasukan tenaga kesehatan dokter-dokter muda ya, dokter-dokter baru yang kemudian bisa akan diterjunkan secara langsung begitu untuk melawan COVID-19, membantu para nakes yang saat ini mungkin sudah kewalahan?
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu persis
Tetapi itu ada dua rinciannya kalau mau melihat.
Pertama, rekomendasi para guru besar FKUI.
Di situ jelas disebutkan potensi-potensi apa saja.
Baik bahkan sampai calon dokter, dokter umum, dokter spesialis, serta program studi.
Ada banyak banget yang bisa diintensifkan.
Kemudian juga ada satu lagi.
Eh,
Jadi kira banyak kalau cuman tolong satu hal.
Jadi kan kadang-kadang kan sudah disediakan insentif yang selalu tertulis di media-media termasuk di CNN.
Insentifnya hanya banyak banget.
Tapi kenyataannya kadang-kadang seret.
Nah, itu tolong dibantu supaya ya bagaimanapun.
Kan setiap dokter.
Itu mempunyai keluarga yang harus diberi makan, kemudian harus kehidupan sehari.
Hari. Jadi kita bekerja tidak untuk uang, namun itu insentif yang menjadi haknya tim kesehatan nakes ini mestinya juga bisa diberikan pada waktunya.
Padahal insentif tersebut yang mungkin juga bisa membuat sedikit stres ataupun lelah para nakes ini berkurang ya, Prof Zubairi.
Baik, Prof. Zubairi Jurban, ini semoga kita dedikasikan dialog.
Terdepan. Semoga selalu sehat, semoga tetap kuat bersama-sama kita melawan COVID-19 di tengah lonjakan pandemi saat ini.
Terima kasih Prof. Zubairi Djoerban, Ketua Satgas Penanganan COVID-19 PBID sudah bergabung bersama CNN Indonesia.